Dahulu kala, ketika sihir adalah seni yang hanya dimiliki sedikit orang.
Dan bahkan lebih sedikit lagi yang hampir menguasainya.
Hiduplah seorang anak laki-laki bernama Oliver.
Yang suka bermimpi dengan mata terbuka, baik siang ataupun malam.
Ayah Oliver adalah seorang petani yang telah kehilangan semua kekayaannya.
Beberapa tahun yang lalu selama kelaparan hebat.
Sekarang dia bekerja keras sepanjang hari bersama dengan kedua putranya.
Dan berharap suatu hari nanti dia akan dapat mengembalikan tanahnya.
Yang telah dia gadaikan hingga jengkal terakhir.
Untuk menyelamatkan keluarganya selama masa masa sulit.
Dan meskipun Oliver malas, dia tidak ambisius.
Dia telah melepaskan.
Pendidikannya karena dia tahu ayahnya tidak akan mampu membiayainya.
Itu adalah pengorbanannya.
Ayahnya memahaminya, saudara-saudaranya tidak.
Apakah kau tidak malu untuk duduk bersama kami?
Kau tidak memiliki kontribusi apa apa.
Namun kau makan seolah olah kau telah berhak.
Sudah cukup, dia adalah saudaramu dan juga anakku.
Tentu saja, kau tidak akan pernah mengatakan apa-apa.

Tapi inilah masalahnya.
Oliver punya mimpi.
Mimpi yang tidak bisa dilihat oleh saudara saudaranya.
Dia ingin menjadi seorang pesulap.
Bahkan pesulap besar.
Dan sejak beberapa tahun terakhir.
Dia telah belajar dan berlatih sendiri setiap malam.
Hai anak-anak, mau lihat satu trik?
tidak saya sudah mencari
tidak saya sudah mencari
Hari itu, ketika Oliver sampai di rumah.
Saudara-saudaranya mengejeknya seperti biasa.
Oh, dia datang.
Silahkan pergi ke kamarmu yang mulia.
Makanan akan siap dalam beberapa jam.
Ayah, aku ingin tahu apakah kau akan ikut berburu denganku besok.
Aku ingin menunjukkan sesuatu.
aku ingin menunjukkan sesuatu
Tentu saja, Nak.
Jadi keesokan harinya, Oliver dan ayahnya berangkat ke hutan.
Ketika mereka sampai di sana, Oliver menatap wajah ayahnya yang khawatir.
Ayah, ada sesuatu yang ingin kukatakan kepadamu.
Aku seorang pesulap sekarang.
Dan dapat melakukan sihir yang luar biasa dengan menjentikan jari.
Yang mengejutkannya.
Oliver menjentikan jarinya dan.
Dia mengubah dirinya menjadi anjing pemburu.
Dia kemudian mengambil tas kecil di mulutnya dan berlari ke hutan.
Sementara ayahnya berdiri di sana dengan tertegun.
Dalam beberapa saat, Oliver kembali dengan perburuannya.
Orang tua itu sangat senang melihat betapa berbakatnya putranya.
Senang dengan perburuan mereka, mereka.
Berbalik untuk pergi ketika.
Oh, ya ampun.
Apa yang kau punya di sana?
Ini adalah Claudius, saudagar jahat di kota itu.
Yang dengannya semua bidang tanah milik orang-orang miskin itu digadaikan.
Merampok orang miskin dengan membantu mereka pada saat mereka membutuhkan.
Tetapi kemudian memberikan bunga yang besar dari jumlah pinjaman.
Sehingga orang miskin selalu tetap berhutang.
Kelinci, Tuan Claudius, ada enam.
Kenapa banyak sekali kelinci yang diburu oleh anjing ini?
Ya, itu adalah sesuatu yang belum pernah aku lihat sebelumnya.
Claudius yang serakah sangat terkesan.
Sehingga dia segera mengusulkan untuk membeli anjing itu.
Pria tua itu berpikir sejenak dan kemudian menatap Oliver.
Dengan senyum di wajahnya.
Ayah Oliver menuntut jumlah yang sangat besar untuk anjing itu.
Dan yang mengejutkan, itu disepakati.
Bodohnya Pak Tua.
Jumlah ini tidak seberapa dibanding dengan anjing ini.
Keesokan harinya, Claudius yang gembira pergi ke hutan bersama anjingnya untuk berburu.
Ketika tiba-tiba anjing itu berlari dan menghilang di balik semak-semak yang lebat.
Mungkin dia sudah menemukan sesuatu.
Anjing yang baik.
Sementara itu, Oliver telah berubah kembali menjadi manusia dan kembali ke rumahnya.
Kerja bagus, nak.
Kau telah membuat kami bangga.
Tapi Oliver belum selesai.
Claudius adalah orang yang jahat.
Kita harus menemukan cara untuk membantu yang lain mendapatkan tanah mereka kembali.
Ada ide apa darimu?
Berubah menjadi ayam betina emas.
Dan ayahnya membawanya ke rumah Claudius.
Pedagang jahat itu marah melihat petani itu pada awalnya.
Tapi ketika ayam emas itu terlihat.
Segera dia setuju untuk membayar sejumlah besar uang untuk ayam itu.
Tetapi ketika lelaki tua itu pergi.
Ayam emas itu berubah menjadi Oliver.
Dan dengan menjentikan jari.
Mengubah Claudius menjadi seekor anjing.
Ini adalah takdirmu.
Nah, Oliver mengembalikan ke setiap orang harga tanah dan uang mereka.
Yang berada di bawah tawanan Claudius.
Seluruh kota bersorak untuknya.
Dia menjadi pahlawan mereka.
Dan berita tentang Oliver si pesulap menyebar ke mana-mana.
Dengan setiap mulut menyanjungkan namanya.
Dan setiap pikiran dibingungkan oleh kemampuannya sebagai pesulap.
Putra malas seorang petani yang tidak terlalu dipedulikan siapa pun.
Telah menjadi bintang mereka.
Dan berikutnya, suatu hari Oliver berangkat dari kotanya untuk berkeliling dunia.
Perjalanannya membawanya ke sebuah kerajaan yang sangat indah.
Yang diperintah oleh pesulap agung.
Dan sebut saja takdir bahwa pandangan Oliver jatuh pada putri pesulap agung itu.
Namanya Putri Maginia.
Dan itu adalah cinta pada pandangan pertama.
Itu Putri Maginia, putri raja kita, pesulap agung.
Dia sangat cantik.
Ini adalah sebuah aturan bahwa tidak ada pria yang berbicara dengannya.
Atau bahkan menginjakan kaki di dekatnya.
Jika ada yang kedapatan melakukannya, pesulap agung akan menghukumnya.
Tapi hati-hati, dia tidak akan melakukannya.
Karena dia belum pernah merasakan seseorang di dalam hatinya begitu kuat sebelumnya.
Sebaliknya, ia membuat rencana.
Dia memanggil ayahnya ke kerajaan dan menceritakan semuanya.
Kemudian dia mengubah dirinya menjadi seekor kuda.
Dan bukan sembarang kuda, tetapi seekor kuda dengan sayap.
Selanjutnya, ayahnya pergi ke istana Raja Pesulap Agung.
Yang sangat gembira melihat kuda yang tidak biasa itu.
Sekaligus, dia membayar sejumlah besar dan membelinya dari lelaki tua itu.
Orang tua itu tersenyum dan membisikkan harapan terbaiknya ke telinga kuda itu.
Kau hewan yang indah.
Salah satu dari jenisnya.
Aku senang memilikimu sebagai tumpanganku.
Apa kita menyebutnya?
Ayah, ini makhluk luar biasa apa?
Raja pesulap menceritakan segalanya kepada putrinya.
Dan sang putri segera memohon kepada ayahnya untuk membiarkannya mencobanya sekali.
Apa pun untukmu, cinta.
Aku, pergilah, terbanglah.
Saat putri duduk di atas kuda, sayap kuda itu langsung terbuka.
Dan melompat ke udara dan langsung terbang.
Bersama-sama mereka terbang melewati sungai dan gunung.
Dan putri dalam kegembiraannya tidak menyadari bahwa dia telah pergi jauh dari rumahnya.
Wow, tempat apa ini?
Hahaha, terima kasih, aku menyukainya.
Aku belum pernah melihat sesuatu yang jauh lebih indah daripada ini.
Dalam kegembiraannya, Putri Maginia berlari mengejar kupu-kupu.
Menari dengan sepatunya dan membasuh wajahnya dengan air danau yang dingin.
Dan sudah waktunya untuk pergi saat matahari mulai terbenam sore itu.

Bersemangat, keesokan harinya dengan izin ayahnya.
Dia pergi dengan kuda agung itu lagi, terbang melintasi sungai dan gunung.
Kau luar biasa, kau tahu itu?
Kali ini, kuda itu membawanya ke tempat yang lain.
Tempat yang lebih indah dari tempat sebelumnya.
Dan dengan demikian.
Dimulailah perjalanan yang indah.
Setiap hari sang putri akan berangkat dengan kuda.
Dan mengunjungi negeri yang tidak pernah dia bayangkan ada.
Oh, kau begitu peduli padaku.
Dan untuk pertama kalinya setelah beberapa hari, Oliver berbicara.
kau tahu apa ini
kau tahu apa ini
kau tahu apa ini
Itu semua karena aku jatuh cinta padamu.
Apa? Kau bisa bicara?
Oliver menceritakan segalanya kepada putri.
Dan kau bisa melihat matanya sangat berbinar.
Kau berubah menjadi kuda karena aku.
Karena ayahku tidak akan mengizinkan siapa pun mendekatiku.
Dan kau tetap menjadi kuda selama ini hanya untuk menghabiskan waktu bersamaku?
Oliverku yang sangat tampan.
Kau telah memenangkan hatiku.
Dan hatiku adalah milikmu untuk sekarang dan selamanya.
Hari-hari berlalu dan Raja Pesulap Agung mulai menyadari.
Ada ikatan aneh antara putrinya dan kudanya.
Dia mulai khawatir.
Yang mulia, cinta antara manusia dan hewan akan dipandang rendah.
Itu tidak baik.
Semua orang akan menertawakanmu.
Apa yang harus kulakukan?
Maka malam itu, raja dengan licik pergi ke istal dengan pedang di tangannya.
Dia telah memutuskan untuk menerima nasihat dari dewannya.
Tapi ketika dia sampai, dia melihat bahwa kuda itu tidak ada di sana.
Dan sebagai gantinya ada sebuah surat.
dia menerima nasihat dari kuda
Ayah.
Tercinta, aku selalu menghormati keinginanmu.
Melakukan apa pun yang kau minta dan aku akan selamanya menghormatimu.
Tapi sekarang aku jatuh cinta.
Aku tidak pernah merasa seperti ini sebelumnya.
Yang kau pikir adalah kuda, dia adalah seorang pesulap.
Pesulap terkenal Oliver.
Dia menyamar sebagai kuda selama ini untuk memenangkan cintaku.
Aku ingin memberitahumu tentang ini, tapi tidak tahu bagaimana kau akan bereaksi.
Maka dengan berat hati, aku memutuskan untuk pergi jauh dengan hidupku.
Tetap sehat, Ayah. Maafkan aku.
Ya ampun, dia adalah Oliver si pesulap.
Sang pesulap hebat?
Tidak heran dia bisa berubah menjadi kuda terbang.
Bahkan aku tidak bisa melakukan itu.
Andai saja kau memberitahuku.
Tapi ini salahku.
Aku selalu mengurungmu.
Apa yang harus kulakukan?
Karena aku ingin menikahkanmu dalam pernikahan yang besar.
Karena tidak ada orang lain yang bisa sesempurna kau sebagai pesulap hebat.
Dengan berat hati, pesulap agung menulis kepada ayah Oliver.
Ketika surat itu sampai padanya, dia juga tersentuh oleh emosi pesulap agung.
Mengetahui di mana putranya akan berada, dia mengirim pesan untuknya.
Dan ketika Oliver muncul bersama Maginia, lelaki tua itu menceritakan segalanya kepada Oliver.
Pernikahan yang megah tentu saja.
Pesulap agung mengadakan pesta mewah.
Dan semua orang dari jauh diundang.
Orang-orang memberkati pasangan itu dan memuji Oliver yang melalui kemauan dan tekadnya.
Menunjukkan bahwa segala sesuatu bisa terjadi.
Seseorang tidak boleh mengabaikan orang lain hanya karena mereka berbeda.